Kita mulai berita pertama. Seorang bayi yang baru lahir di Ponorogo tewas setelah ibunya melahirkan tanpa bantuan medis.
Sang ibu yang berstatus sebagai pelajar ini sengaja melahirkan seorang diri di kamar kos.
Karena malu, bayi yang dikandungnya hasil di luar nikah.
Polisi Polres Ponorogo mendatangi rumah kos milik Sukatno, warga desa Truneng, Kecamatan Slahung.
Di rumah kos ini, WT, pelajar SMA berusia 17 tahun melahirkan bayi tanpa bantuan medis.
Sang bayi yang berjenis kelamin perempuan ini akhirnya meninggal karena kesalahan dalam proses persalinan.
WT sendiri saat ini terbaring lemas di rumah kos tersebut. Ia diketahui pindah ke rumah kos ini beberapa bulan lalu.
Wt mengaku keluarganya tidak tahu dia hamil. Persalinan dia lakukan sendiri karena malu jika kehamilannya diketahui orang lain.
WT juga mengaku hamil akibat berhubungan dengan kekasihnya yang juga teman sekelasnya di SMA.
Tahu nggak kamu hamil ini? Nggak tahu. Taunya pas dulu, tapi dia nih nyuruh minum kopi, soda, kayak gitu loh pokoknya.
Ya mungkin seperti itu. Oh.
Sampai saat ini polisi belum memeriksa WT secara intensif, terutama apakah tindakannya yang melakukan persalinan tanpa bantuan medis hingga menyebabkan bayinya meninggal termasuk pelanggaran hukum atau tidak.
Memang udah 2 tahun ini memang pacaran sama itu. Apalagi dia itu sering tidur di.
Diajak ke rumahnya, diajak tidur di sana, diajak berhubungan.
WT, ibu bayi ini kemudian dipulangkan ke tempat tinggal orang tuanya.
Sementara jenazah bayinya masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Dr. Harjono. Catur Priambodo, Ponorogo.